Saudara, sebuah truk nyaris tertimbun longsor saat melintas di jalur Jalan Sitinjau Lauik, Kota Padang, Sumatera Barat pada Jumat sore.
Tidak ada korban jiwa, namun akibat longsor, jalur Padang Solok ditutup lebih dari 2 jam.
Sehingga bisa selamat dari timbunan material longsor.
Tidak ada korban jiwa, namun akibat longsoran, jalur Jalan Nasional Sitinjau Lawik yang menghubungkan Kota Padang dengan Kabupaten Solok ditutup lebih dari 2 jam.
Balai Pelaksana Jalan Nasional BPJN Sumbar juga menerjunkan satu unit alat berat untuk membersihkan material longsoran tersebut.